Mana lebih dekat Anda dengan Mirna kah atau Mirna dengan Hani? Mirna.
Kalau hubungan Mirna sama Hani saya tidak kurang tahu.
Karena kan saya salah satu-satunya yang tidak di Indonesia ya.
Jadi kan mereka kan di Indonesia itu sama-sama.
Jadi ya kalau mereka berteman dan ketemuan sering gitu saya nggak tahu. Jadi Anda juga
Tapi Anda tidak mengenal Hani secara personal berarti?
Oh, kenal, kenal. Saya kenal sama Hani dulu sebelum kenal sama Mirna.
Tapi di tempat yang sama, di tempat kuliahan itu.
Dan kita juga wisudanya sama-sama.